Halo pemirsa, Good Morning kali ini akan dibuka dengan informasi dugaan praktik prostitusi.
Yang berkedok hotel sekaligus geria pijat di Alexis.
Pasca dikeluarkannya putusan pemberhentian izin oleh Pemprov DKI Jakarta,
Pihak Hotel Alexis terus membantah dugaan adanya praktik prostitusi.
Dalam program AFD Now berhasil melakukan wawancara dengan mantan pekerja Alexis.
Yang mengaminkan adanya praktik prostitusi di hotel tersebut.
Bagaimana kemudian kamu bisa masuk ke Alexis? Karena ada yang nawarin juga di tempat yang sebelumnya. Gimana tuh? Jadi dari teman, katanya dia mau pindah, terus aku diajakin, mau bareng nggak? Kalau di sini kan kayak gini, di sana katanya lebih menjanjikan, tapi ternyata enggak. Apa yang menjanjikan? Katanya lebih banyak bisa kasbon, apartemen. Saya juga sempat sampai di kasbonin apartemen juga sih, jadi dicicil dan dicicilin, tapi ternyata saya nggak tahu kalau itu tuh cuman kedok. Jadi setelah udah bulan keberapa, itu gaji saya dipotong, tapi itu nggak ditransferin ke
Kamu bekerja spesifik di lantai.
7. Saya di lantai 7. Oke.
Nggak pernah di lantai yang lain?
Tapi kamu tahu kegiatan apa di setiap lantai?
Kalau 4, 5 nggak tahu. Kalau 3 sama 1 tahu.

kalau satu apa
Kalau satu itu Foreplay, dia klub diskotik.
Di lantai 1, lantai
Dua itu office sama dokter, dokter khusus spekulo.
Lantai 3 dia ada karaoke.
Jadi setelah kontes.
Terpilih lah gitu ya.
Dan si perempuan ini menemani tamu.
Katanya rate-nya beda-beda.
Kalau lokal sama impor beda.
Kalau lokal 1.450.000.
Kalau impornya 2.450.000.
Impor itu Asia, Eropa, beda nggak?
Ada yang Rusia, Vietnam, Thailand, sama Cina.
Itu harganya sama?
Uzbekistan. Dan itu termasuk.
Itu kan kolamnya kecil-kecil ya.
Nah, itu spesifik tamu tertentu atau semua bisa?
Kalau berendam yang bareng sama LC-nya itu kita di kolam yang gedenya yang anget.
Ada tiga kan?
Yang kecil sini, ini dingin.
Yang warna biru.
Yang biru tuh yang dingin. Dingin.
Yang sebelah sini anget. Oke.
Kamu kan masih berpakaian waktu itu.
Oke, tamu yang datang itu bisa ngelihat dong.
Siapa pun yang berendam di situ.
Benar nggak katanya bisa sampai lepas bagian atas?
Berapa lama itu durasi yang dihabiskan untuk?
Kalau yang berendamnya 20 menit, kalau kamarnya 1 jam.
Kalau saya bayar pakai kartu kredit bisa?
Emang pakai kartu kredit rata-rata, jarang banget dapat cash.
Atau karena terlalu banyak?
Kalau di Alexis tamunya banyaknya dari luar negeri.
Ada wajah-wajah familiar yang kamu ketahui?
Kalau kayaknya kalau lihat di TV sama YouTube kayaknya sering tahu, tapi namanya aku nggak hafal.
Kayaknya kok aku sering lihat gitu.
Mau itu selebriti, mau itu polisi atau pejabat, banyak banyak.
Setiap hari paling sedikit selain satu orang lah paling sedikit ya. Kamu paling banyak melayani berapa orang?
Bisa sampai 4.
Targetnya sehari 4.
Jadi sebenarnya kalau dikatakan di Alexis tidak ada prostitusi, nggak mungkin.
Kalau di tempat lain prostitusi juga ada? Prostitusi.